Semoga dengan api ini bisa memberikan cahaya buat kita, ada penerangan buat kita, sehingga kita bisa tahu.
Jalan yang kita ambil itu selama ini itu jalan yang benar atau jalan yang salah.
Dan ketika kita melakukan suatu kesalahan karena khilaf, kita punya penerangan, kita bisa langsung tahu.
Jadi kita tidak terjerumus terlalu dalam, kita langsung bisa berbalik dan menyadarinya.
Karena adanya kekuatan penerangan tersebut dalam batin kita.
Berapa majelis, Pak, yang mengikuti upacara?
Untuk tahun ini, untuk tahun 2024 ini sementara kurang lebih 8 majelis, Pak.
Mungkin akan bertambah sesuai kondisi.
Kadang ada yang mendadak datang dan kadang ada yang mendadak mungkin karena jadwalnya ada kendala di jalan juga tidak bisa datang.
Tapi untuk sampai saat ini terjadwal 8 majelis.
Ada yang dari luar negeri juga yang ke sini, Pak?
Ada Pak, nanti ada Biksu Tudong juga hari ini ke sini.
Itu dari negara Thailand, Singapura.
Malaysia ya, Indonesia juga.
Tahun ini pesannya Waisak apa, Pak?
Tema Waisak tahun ini adalah untuk hidup bahagia sebagai makhluk dan manusia.
Marilah kita meningkatkan kesadaran yang diajarkan oleh Sang Buddha.
Dengan subtema hindarilah keserakahan duniawi, kebodohan, kemarahan, dan kebencian.
Jadi mungkin pengambilan api dan air suci di Umbul Jumprit ini sangat cocok ya untuk tema tahun ini.
Api itu menggambarkan penerangan, pengetahuan kita akan mana yang benar, mana yang salah.
Air itu membilas semua kekotoran kita.
Jadi ketika kita sudah melakukan sesuatu yang salah, kita mau bertobat.
Air itu akan membersihkan semuanya. Gitu.
Untuk nanti setelah pengambilan api nanti akan dikirap ke mana aja, Pak?
Api itu nanti akan dikirap ke Candi Mendut dan disemayamkan di Candi Mendut.
Kemudian besoknya akan ada pengambilan air suci di Jumprit.
Kemudian juga akan dikirapkan ke Mendut.
Sesudah itu pada tanggal 23 akan bersama-sama diarak ke Candi Borobudur untuk merayakan detik-detik Waisak.
Dunia kita tanpa api akan gelap.
Kalau datang api langsung terang cahaya.
Dunia kita akan terang, tidak gelap.
Abhidhamma kalau masuk dalam hati kita, batin kita akan terang.
Muncullah keterangan batin kita.
Kalau Abhidhamma masuk dalam siapa saja akan ketemu.
Keterangan batin dan kebahagiaan ketenangan batin.
Maka kita harus melaksanakan ajaran-ajaran yang benar.
Untuk mencapai kesucian, ketemulah api Dhamma dalam batin masing-masing.
Kenapa mau jauh-jauh datang dari Thailand?
Para Bhante Thudong datang ke Indonesia untuk
Itu ada candi yang tertua dan terbesar.
Para bhante yang dari luar melihat foto atau melihat pelita-pelita Candi Borobudur itu.
Ingin datang doa sembahyang dan meditasi memuja Candi Borobudur.
Untuk kebahagiaan, kesehatan, kedamaian dunia.